Presiden Jokowi menjadi rebutan pengunjung untuk bersalaman dan bersuah foto.
Saat berbelanja di salah satu pusat perbelanjaan di Pekanbaru Riau Selasa malam.
Presiden Jokowi juga sempat berbelanja pakaian dan sepatu.
Di sela-sela kunjungan kerjanya di Pekanbaru Riau,
Presiden Joko Widodo menyempatkan diri untuk mengunjungi salah satu pusat perbelanjaan.
Yang berada di Jalan Riau, Kota Pekanbaru, Selasa malam.
Datang dengan mengenakan jaket Asian Games.
Jokowi menyempatkan diri berbelanja baju dan sepatu.
Menurut Jokowi, suasana mal yang ramai menunjukkan geliat ekonomi yang bagus.
Kehadiran Jokowi ini sontak membuat pengunjung kaget.
Mereka pun berebut untuk bersalaman dan berfoto bersama Presiden.
Jokowi tiba di Pekanbaru pada Selasa sore.
Agenda kunjungan Jokowi adalah untuk menghadiri kegiatan PWNU di Pekanbaru.
Dan penanaman kembali kebun sawit di bagian Sinembah, Kabupaten Rokan Ilir.
Zainul Hasan Tanjung, Pekanbaru.
gua terus menangkan kemampuan untuk
dijual prem muriyah cheikhlen bangsa dan memiliki kegembiranya dengan jokowi
jokowi merasa aneh
apakah cemerlangi duduk duduk di udara